Naila Novaranti, atlet terjun payung wanita asal Indonesia, berhasil membuat rekor baru.
Naila menjadi penerjun payung wanita pertama di Indonesia yang berhasil mengibarkan bendera merah putih di langit Antartika.
Atlet sekaligus pelatih terjun Indonesia, Naila Novaranti akhirnya menyelesaikan misinya dengan melakukan penerjunan di Antartika.
Naila sebelumnya memiliki misi untuk mencetak rekor dengan melakukan penerjunan dan pengibaran bendera di langit tujuh benua di dunia.
Semua itu ia lakukan hanya dalam waktu 1,5 tahun.
Bukan perkara mudah bagi Naila untuk mewujudkan mimpinya.
Terjun di Antartika merupakan penerjunan yang telah lama ia tunggu.
Segala persiapan dilakukan untuk menunjang penerjunan di Antartika.
Memang cuacanya sangat mendukung, tapi memang kita itu kayak tidur harus diperhatikan.
Terus makan juga untuk suhu tubuh, menjaga suhu tubuh, fisiknya.
Dan yang pastinya itu kelengkapan-kelengkapan kita untuk terjun sendiri dari underlayer, base layer, glove itu memang kita harus persiapan.
Karena yang terutama windstopper.
Di atas itu minus 50, jadi kalau tidak pakai windstopper ya langsung itu.
Perbedaan cuaca juga merupakan salah satu hambatan.
Meskipun Naila mengaku saat di Antartika semua dilancarkan.
Badan harus fit, karena perubahan cuaca yang memang dari cuaca Indonesia ke Antartika itu luar biasa, 60 derajat di daratnya saja.
Di atas bisa sampai 50, berarti 50 tambah 30, 80 derajat minusnya.
Cuacanya nggak pernah malam, juga nggak pernah apa namanya, dinginnya tidak terlalu dingin seperti biasanya, tidak ada badai.
Jadi pertama ini dia memang penerjunan.
Yang begitu landing besoknya bisa terjun.
Naila merasa bangga dapat menyelesaikan rekor ini.
Ada kebanggaan, ada kesenangan yang pastinya itu luar biasa bisa mencapai 7 benua dalam tercepat.
Kalau kalian punya mimpi, jangan menyerah karena saya juga tidak pernah menyangka saya bisa terjun di tujuh benua dan bisa menjadi seperti ini sekarang.
Setelah rangkaian tujuh benua ini, Naila akan melakukan penerjunan dan pengibaran bendera merah putih di langit.
Pegunungan Kartens di Papua.
Randy Putrama, Warsa, Jakarta.
Ya, dan langsung saja saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan pemecah rekor baru penerjun wanita pertama asal Indonesia.
Yang berhasil mengibarkan bendera merah putih di langit Antartika, Naila Novaranti.
selamat sore mbak naila
Selamat sore, Mas.
Dengan embel-embel atau dengan predikat sebagai wanita pertama yang mengibarkan bendera putih.
Bendera merah putih di Antartika, rasanya seperti apa?
Yang pastinya sih ada kebanggaan lah, agak-agak terharu.
Itu udah jelas lah, bangga itu udah pasti lah.
Dulu awal itu bagaimana ketika akhirnya mencoba, kan ada beberapa benua yang mencoba ya.
Sebenarnya di Everest pernah, kemudian sekarang di Antartika.
Itu prosesnya bagaimana sampai akhirnya punya ide untuk melakukan hal itu?
Prosesnya dari ikut pertandingan awalnya.
Awalnya coba-coba pertandingan, dari pertandingan udah ikut-ikut kejuaraan dunia.
Double A, terus apa namanya, semua bikin rekor, semua bikin rekor dari segala macam terjun.
Terus kita juga memang, tapi yang terjun menyelesaikan 7 benua itu masih langka, masih jarang sekali.
Nah, jadinya dari situlah kita mencoba untuk mencatatkan nama kita sendiri dan nama Indonesia.
Pasti membawa nama negara untuk menjadi salah satu ikon.
Kita mengikuti proses itu seleksi dan apa namanya setelah kan kita harus dapat rekomendasi itu tadi.
Itu seleksinya seperti apa, Mbak, kalau boleh?
Seleksinya itu kita harus sudah punya nama lah salah satunya untuk selain hanya bisa bayar.
Kita harus punya sponsor karena anggarannya juga nggak sedikit kan untuk menyelesaikan tujuh benua itu.
Oke, ada berapa orang Mbak waktu itu dalam satu tim untuk melakukan berbagai macam ekspedisi ke tujuh benua itu?
Setiap kita ekspedisi itu beda-beda timnya. Jadi setiap orang yang mencoba itu beda-beda.
Jadi tahun ini saya ikut belum tentu besok tahun besok saya bisa.
Jadi saya memang karena udah target untuk menyelesaikan.
Itu secepat mungkin.
Jadi saya usahakan untuk cepat-cepat selesai itu setahun setengah itu.
Oke, nah kan setiap benua pasti punya karakter yang berbeda-beda ya gitu.
Nah, mungkin yang terakhir nih ya, di Antartika, tantangan terberatnya sebenarnya apa sih, Mbak Naila?
Tantangan terberatnya itu cuaca untuk saya.
Karena memang di sini aja saya dingin gitu.
Apalagi di Antartika buat saya itu dingin-dingin sekali.
Dan challenge-nya kalau kita pakai baju terlalu tebal atau sarung tangan terlalu tebal itu kan kita susah untuk
Mendapatkan sea pilot.
Sih untuk apa namanya deploymentnya parasut itu sendiri.
Tapi kalau kita pakai tipis, kita ada kemungkinan ya itu yang apa, beku-beku tangan itu ya.
Jadi memang harus di trik semuanya, harus ada triknya yang pakai underlayer.
Mungkin tangan tidak terlalu, kita tidak bisa terlalu tebal.
Tapi kita di badan harus hangat.
Itu persiapannya 1,5 tahun ya?
Enggak, persiapannya sebenarnya saya hanya 3 bulan terakhir.
Tapi yang menuju ke sana kan kita sudah memang persiapan untuk terjunnya karena kita nggak bisa off landing.
Jadi Antartika dan Everest itu dua-duanya kita tidak ada kesempatan untuk off landing.
Karena rescue dan apa namanya si danger zone-nya itu di luar of landing itu ya sudah pasti.
Makanya di safety briefing itu langsung danger of death. Kalau kita crevasses-nya itu dia.
Oke, ketika akhirnya mendengar danger of death itu gimana sih rasanya, Mbak?
Iya, mau gimana udah di situ ya kan.
Mau nggak mau ya jalanin aja.
Kita udah tahu, makanya kan mereka juga pasti tidak akan mengizinkan kalau dia belum tahu.
Tidak akan merekomendasikan juga kalau dia tidak tahu skill kita.
Intinya sih itu aja.
Oke, Mbak, kan kalau kita lihat kan selain berprestasi berbagai macam hal ya.
Mbak kan juga melatih nih sebagai pelatih penerjun ya di sejumlah TNI ya kalau nggak salah ya.
Di Marinir ya, Kopassus.
Ya dikit-dikit semua, kayak semuanya ada lah.
Nah, sebenarnya kalau boleh kita cerita awalnya bagaimana sih ketika akhirnya bisa memilih bahwa.
Oke, saya akan menjadi seorang penerjun payung, saya akan melatih sejumlah orang-orang agar mereka juga mahir melakukan terjun payung.
Bahkan seorang wanita nih luar biasa gitu.
Awalnya saya kerja di perusahaan parasut dan masih sampai saat ini.
Jadi attachmentnya sama mereka adalah karena saya itu adalah bekerja di perusahaan parasut.
Dan untuk penambahan skill, keahlian awalnya sih untuk produk kita sendiri.
Tapi nggak dituntut kan?
Di perusahaan parasut harus bisa terjun nggak kan?
Enggak, tapi kalau kita jualan nanti ditanya.
Katanya, "Mbak, emang kamu udah pernah terjun?"
Dulu awalnya seperti itu.
Jadi itu indoor dan outdoor itu dua-duanya saya main.
Karena memang adalah jadi kayak komitmen akhirnya.
Dan itu sudah berapa lama dari awal sebagai mengawali penerjun sampai akhirnya menjadi seorang coach atau pelatih sekarang ini butuh waktu berapa lama?
Kalau saya baru ya terhitungnya karena 10 tahun.
Sudah 10 tahun dan.
Ya barulah.
sepuluh tahun itu baru ya
Baru, karena yang lain-lain kan seperti keluarga Victor Mandagi itu sudah lama sekali beliau.
Dan suka dukanya apa sih selama 10 tahun ini?
Suka dukanya ya kadang-kadang kalau.
Banyak suka atau banyak dukanya sebenarnya?
Banyak sukanya lah.
Sukanya di atas itu foto nggak ada yang punya ya kan.
Pasti beda-beda lah kalau foto.
Terus apa dukanya itu kalau pas emang lagi ya.
Namanya kita lagi careless atau kurang ini ya, yang namanya lecet-lecet, lepas-lepas gitu ya.
Itu dukanya termasuk lama juga. Kalau udah gitu biasanya kita bisa 3 bulan off.
Ya, kita lanjutkan kembali dialog kita bersama dengan Naila Novaranti.
Mbak Nova tadi sudah diceritakan tentang pengalamannya terjun di Antartika, berhasil mengibarkan bendera merah putih.
Selanjutnya, target selanjutnya apa?
Atau next plan-nya ini apa?
Next plan-nya mau bawa asing ke Indonesia.
Karena kan kita udah nih keluar.
Kan kita udah.
Marketing bahwa Indonesia juga ada penerjun dan kita memang juga punya terjun payung.
Dan apa namanya, untuk bisa mendukung Indonesia Skydive ini.
Kan kita kalau hanya kita-kita aja untuk saling tukar pengalaman segala macam.
Dan anggaran pastinya akan lebih mahal jatuhnya.
Karena anggaran kita kan terbatas untuk memiliki drop zone sipil itu sampai saat ini masih susah sekali di sini.
Jadi kalau dengan adanya asing udah mulai tertarik tuh kalau kita buka sesuatu itu.
Pasti kalau sudah ada asing kan pastinya lebih terbantu.
Karena skydiver itu masih sangat-sangat terbatas di Indonesia.
Oke, nah, kendala atau masalah yang dihadapi untuk mewujudkan terjun di Karsten itu apa sejauh ini?
Kan saat ini di Papua masih ada ya demo-demo apalah itu.
Dan untuk bawa jalur ke atasnya sendiri kita masih harus perlu bantuan kemungkinan dari TNI, dukungan dari TNI.
Jadi memang kita sedang menggandeng, coba menggandeng untuk bisa.
Kita mempromosikan Indonesia.
Oke, Mbak, terlepas dari seorang profesi Mbak sebagai atlet penerjun wanita ya.
Bahkan juga sebagai seorang ibu ya, ibu dari dua putra ya.
Oh, sudah tiga sekarang, oh sudah tiga putra.
Sejauh ini bagaimana membagi waktu?
Apalagi Mbak kan di Indonesia, kadang ke Amerika, kadang ke Eropa, kadang ke mana-mana.
Membagi waktu peran sebagai ibu dan juga sebagai atlet ini gimana?
Kemudian kan anak saya udah agak lebih besar, udah 10, 13 sama 16.
Jadi mereka yang satu di pesantren.
Yang dua di rumah.
Dan mereka sebenarnya sekolah itu sampai jam 3 sore.
Dari jam 3 sore itu mereka juga ada les.
Ada les, jadi biasanya ketemu itu weekend.
Kita walaupun di rumah bagaimanapun saya kayak main sepak bola.
Kita coba main pada umumnya anak bisa ngikut juga kalau indoor skydiving apa anak-anak saya itu ikut.
Oh gitu, oh sudah mulai dikenalkan.
Bahkan ada yang sudah tertarik untuk ikut.
Semuanya sudah terbang.
Mereka yang dua ini rencana mau bahkan mau tandem.
Semoga ya nanti saya bisa tanam ya Mbak ya.
Nah, terus kemudian kalau suami sendiri bagaimana, Mbak?
Suami support karena beliau memang tadinya dari display timnya Red Devil.
Dan juga sampai saat ini dia di Amerika, dia juga seorang penerjun dan dia sempat melatih wingsuitnya Paskas.
Oke, oh gitu.
Nah, terus kan untuk meregenerasi penerjun penerjun wanita lainnya mungkin di luar dari TNI ya, Mbak.
Karena sebagian besar kan penerjun wanita mungkin banyak dari TNI ya.
Nah, untuk regenerasi warga sipil lainnya untuk mau ikut berperan aktif dalam mengembangkan olahraga terjun payung Indonesia khususnya wanita ini bagaimana?
Itulah makanya kita mengenalkan yang tadi namanya tandem dan indoor skydiving.
Kita coba rayu dulu, yuk coba yuk indoor gitu kan.
Indoor itu sekarang udah ada loh di Indonesia, udah open lah. Di Bali salah satunya ya, punyanya Trans juga.
Terus apa namanya, mereka selain itu memang karena ini beda.
Pada umumnya ada yang bilang takut, tapi mereka pada umumnya mau sih.
Apalagi sekarang selebriti-selebriti kita kan udah kayak Nikita Mirzani, mereka semua udah terjun-terjun lah.
Jadi terjun ini sekarang udah mulai lagi tren.
Trennya mau cewek maupun laki maupun perempuan sudah mulai trends yang terutama anak-anak remaja itu sudah mulai tertarik.
Ya, makanya tadi yang kita bilang packaging yang penting safety-nya dulu. Karena kan mereka takut, ah nanti kalau nggak safety bagaimana?
Di Paraset itu ada.
Dua ada Utama.
Ada cadangan dan ada otomatis.
Dan kalau memang tandem harus cutway, kita sebenarnya si penumpang itu nggak tahu juga.
Bahwa kita sebenarnya habis cabut bahwa payung utamanya nggak ngembang, itu dia nggak akan tahu juga.
Intinya sih udah lebih safety lah karena barang-barang mereka sudah lebih baru.
Untuk meyakinkan selain menjelaskan ya bahwa ini nanti kita ada payung utama, cadangan, dan payung otomatis.
Selain meyakinkan itu untuk semakin menambah rasa keberanian itu bagaimana, Mbak?
Kita ajak mereka coba. Gitu.
Jadi biasanya kayak TNI TNI ini kan kadang mereka latihan latihan gitu.
Dan mereka juga, kita punya penerjun-penerjun sipil yang sudah bisa tandem itu kita masukin mereka untuk coba-coba.
Cobalah cuman sekian, cuman sekian gitu.
Selain niat dan juga keberanian, apa saja sih yang harus dimiliki oleh orang yang mungkin tertarik untuk bergabung bersama dengan menjadi seorang atlet terjun payung?
Memang dia harus punya target dan tujuan.
Karena terjun payung terutama untuk Indonesia, kalau untuk for fun jatuhnya mahal.
Karena memang kalau untuk AFF-nya sendiri aja sudah lumayan.
Nah, setelah dia bisa.
Tuh Mbak kira-kira kalau bisa dijelaskan?
dua puluh lima sampai dua puluh delapan
Tergantung ikut sama siapa sih, mungkin ada MOU, mungkin ada apa, mungkin di support KONI atau apa, mungkin bisa di bawah itu.
Tapi intinya setelah.
Dia bisa AFF itu sendiri terjun sampai dia terjun sendiri, nanti dia akan ke mana?
Karena begitu sekali terjun itu kemarin kalau di Nusawi itu masih rate-nya 500 ke 800 ribu sekali terjun.
Di Indonesia itu masih sangat mahal lah.
Nah, terus kemudian apa namanya? Ya pasti banyak ya, tadi Mbak bilang bahwa atlet banyak wanita-wanita yang tertarik.
Apalagi sekarang artis-artis sudah banyak yang mulai gabung gitu, ikut-ikut terjun gitu dan sebagainya.
Itu kalau animonya sekarang sudah melihatnya gimana, Mbak?
Sekarang memang mereka udah terjun tuh udah kayak tren sih.
Semua pengen terjun lah intinya kalau untuk nyobain tandem karena foto itu tadi sendiri.
Apalagi setelah terjun kita setelah tandem fotonya kurang bagus lah gitu.
Terus kan kita nyalain di depan rame-rame gitu.
Pasti gini, aduh mau terjun lagi lah biar perbaikan ya kan.
Makanya kalau kita bilang kalau tandem itu nggak usah mikirin apa, lihat darat atau gimana.
Ingat ada kamera biar nggak kelihatan jelek gitu.
Jadi intinya adalah itu ya, untuk membujuk bahwa menghilangkan rasa takut itu bahwa jangan takut gitu.
Karena nanti di kamera bakal jelek gitu ya.
Ya, jangan lihat darat lah, nggak usah dicari-cari, nanti juga datang ya kan.
Kelihatan juga kok. Ingat kameranya di mana, kita kejar kamera aja gitu.
Untuk dari tandem kemudian bisa solo gitu, itu biasanya ada tahapannya apa aja, Mbak?
Kalau tahapnya dari tandem itu biasanya kita sarankan 3 kali tandem.
Karena tandem pertama pasti dia masih deg-degan.
Yang kedua, kalau dia udah pede biasanya kita kasih pinjem.
Untuk kamu mau nyobain nggak?
Tandem ketiga dia lebih pede lagi kan, dia bisa lebih agak lama.
Abis itu baru AFF Advanced Free Fall atau sebenarnya bisa static free fall.
Di Indonesia memang belum ada.
Itu cara lebih murahnya lagi dari AFF itu tadi sendiri.
Dan si AFF ini biasanya sampai 10 kali terjun.
Jadi 3 kali atau 4 kali dia sama dua instruktur dan berkurang satu instruktur.
Habis itu nanti dia berkurang sampai dia bisa terjun sendiri dan sampai dia namanya solo jumper.
Nah, di awal-awal tuh biasanya dijelasin nggak sih, Mbak?
Maksudnya cedera yang sering Anda alami sebagai pemula itu apa aja gitu.
biasanya dijelasin gak kayak gitu gitu
Kalau cedera itu kita nggak.
Karena kita tidak berharap mereka cedera ya.
Karena yang kita jelaskan bagaimana itu kan misjudgment biasanya.
Sama murid itu biasanya adalah dia sudah kalau udah ngelihat itu maunya aim ke situ aja.
jadi kita tidak bisa
Jadi kita tidak menyampaikan itu.
Selama dia mentaati sebenarnya aman.
Karena parasutnya sendiri seharusnya dengan wing loadingnya mereka itu lebih besar dan pendaratannya harusnya lebih soft.
Karena dengan 9 sel itu kan gitu.
Nah, sekarang untuk mengembangkan prestasi atlet atlet terjun payung Indonesia, khususnya wanita, bagaimana, Mbak?
Kalau kita sih karena di Indonesia masih susah itu kita masih curi-curi. Lari.
Belum latihannya nggak di Indonesia.
Curi-curi, jadi yang kreatif latihannya keluar untuk saat ini.
Apakah memang ada diskriminatif begitu sehingga?
Kalau Indonesia cewek masih sedikit ada lah, masih ada.
Tapi udah lebih bagus sekarang.
Cuman ya pelatihan tetap karena nggak ada drop zone sipil, terutama yang sipil sangat sulit.
Kalau untuk yang militer pun mereka untuk menambahkan terjun ini harus dengan jam terbang.
Jadi kalau ngikutin terjun military, mereka jumlahnya jam terbangnya masih sangat kurang juga.
Ya mau nggak mau mereka kreatif lah ya.
Mungkin yang punya anggaran lebih, yang bisa cuti-cuti ya kreatif lah judulnya.
Nah, selain ngelatih di Indonesia, tadi juga sempat ngelatih di Amerika, Eropa, dan sebagainya.
Itu jadwalnya bagaimana nanti, Mbak?
Kita koordinasi sama mereka untuk atur atur jadwal, mereka bisanya kapan, saya bisanya kapan.
Sama lah kayak kerja-kerja yang lain.
Oke, intinya adalah Mbak namanya Mbak.
Donasi lah intinya.
Koordinasi ya gitu.
Juga harus bisa membagi-bagi waktu peran sebagai seorang atlet.
Ingin memuaskan diri sebagai untuk meraih prestasi.
Kemudian juga sebagai seorang ibu tentu saja ingin memberikan terbaik buat putra putri dan juga buat keluarga ya.
Mereka ngikut sih, kadang-kadang pada umumnya ngikut kalau libur-libur atau apa.
Toh juga untungnya kalau skydive itu kita bisa di rumah kalau untuk kayak ground school yang mereka kreatif.
Apa yang mau ditanya itu saya bisa di rumah.
Oke, terima kasih Mbak Naila sudah hadir bersama CNN Indonesia Newsroom.
Sudah berbagi cerita, sudah cerita tentang pengalaman dan sebagainya.
Semoga bisa semakin memotivasi para wanita-wanita lainnya.
Untuk mengikuti jejak Mbak Naila sebagai penerjun wanita yang tidak hanya hebat di Indonesia tapi juga sampai di mancanegara.
Amin, terima kasih.
Terima kasih.
oke sampai ketemu lagi mbak naila